Ya, saat ini saya berada di arena Munas Partai Golkar di Hotel Ritz-Carlton, Mega Kuningan, Jakarta.
Saat ini sedang berlangsung, sudah berlangsung beberapa rangkaian acara dari penutupan Munas ke-10 Partai Golkar ini.
Dan seperti kita ketahui di awal kita sempat berharap ada dinamika dari Munas Partai Golkar kali ini.
Tapi sudah dikunci sejak awal, bakal calon ketua umum Bambang Soesatyo kemudian sudah mengundurkan diri.
Dan akhirnya Airlangga Hartarto sudah ditetapkan sebagai Ketua Umum Partai Golkar 2019.
Dan sebenarnya bagaimana ke depannya Partai Golkar?
Kita tahu ada sejarahnya, yaitu sejarah yang tidak terlalu bagus untuk partai sebesar Partai Golkar.
Yaitu penurunan jumlah suara dari beberapa.
Pemilu pasca reformasi.
Kemudian Airlangga Hartarto saat ini menjadi ketua umum.
Tentunya yang dilihat adalah 2000.
Tidak mungkin tidak.
Saat ini saya sudah bersama dengan Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Mas Hanta, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung di studio kita di Ritz Carlton.
Mas Hanta, seperti kita ketahui dinamikanya sudah terbaca.
Sudah sejak awal.
Siapa yang dekat dan mendapat dukungan istana.
Itu khas sekali Partai Golkar ya.
Tapi kalau misalnya dilihat sekarang.
Seberapa kuat sebenarnya Airlangga Hartarto?
Kalau misalnya kita lihat sekarang 2024 deh.
Ya, kalau 2024 tentu secara waktu memang masih jauh.
Tetapi sering kali dalam tradisi politik Indonesia.
Posisi ketua umum itu dianggap sebagai salah satu eskalator.
Untuk menuju pertarungan pilpres.
Termasuk ketua umum Golkar.
Meskipun dalam perjalanan Golkar.
Itu belum pernah ketua umum Golkar.
Itu menjadi calon presiden.
Nah, itu dia yang menarik.
Yang kedua, Partai Golkar juga belum pernah memenangkan dalam koalisi Pilpres.
Kecuali yang terakhir bersama Pak Joko Widodo.
Sebelumnya selalu di barisan yang belum pernah menang.
Itu menjadi catatannya.
Nah, karena itu posisi ketua umum partai.
Partai-partai besar yang tentu selain ketua umum tentu orang kuat.
Itu menjadi salah satu tiket capres.
Mungkin partai kecil, partai menengah.
Tiket cawapres kira-kira gitu.
Partai sekaliber katakanlah PDI Perjuangan.
Tentu ada tiket strategis.
Meskipun partai akan berkalkulasi secara realistis.
Belum tentu juga akan melihat.
Karena pemilihan secara langsung.
Beda kalau kemudian kita sistemnya parlementer kan.
Kalau parlementer ya partai yang menang dia akan menjadi perdana menteri kepala pemerintahan.
Nah, karena kita sistem presidensil, maka aspek elektabilitas, potensi, kekuatan elektoral itu sangat menentukan.
Jadi ada dua kan?
Ada satu proses kandidasi.
Rekrutmen atau penjaringan calon presiden.
Yang kedua election.
Jadi selection dan election.
Di eleksi itu sangat ditentukan oleh rakyat.
Karena dipilih oleh rakyat, maka elektabilitas itu akan sangat diukur.
Nah, bicara dalam konteks ketua umum Golkar, maka pada proses seleksi dia sudah punya potensi untuk mendapatkan memegang tiket itu.
Apakah yang bersangkutan maju atau justru dikompromikan untuk diberikan kepada kandidat lain.
Nah, yang paling masuk akal bagi Golkar sekarang kalau misalnya kita melihat.
Karena bagaimanapun hitung-hitungan.
Memang Partai Golkar besar, tapi kita bisa melihat dalam 10 tahun terakhir pun perolehan kursinya, kemudian image-nya seperti apa di masyarakat itu kan berpengaruh juga kan.
Itu kan bagaimanapun soal persepsi.
Untuk membangun persepsi dalam 5 tahun ke depan itu apakah masih ada waktu dan mampu mendongkrak?
Tentu secara waktu karena masih 5 tahun sangat mungkin semua partai, tidak hanya Golkar.
Apalagi kita tahu karakteristik pemilih Indonesia.
Satu pemaaf, yang kedua relatif pendek ingatan.
Jadi siapa yang bisa merebut persepsi publik di bagian ujung, dia berpeluang untuk memenangkan pertarungan.
Nah, untuk konteks Golkar, betul tadi Putri membukanya dengan data tentang tren kursi Golkar kan turun terus.
Konsisten turun, belum pernah naik.
Jadi siapa pun ketua umum, termasuk sekarang Pak Erlangga yang dilanjutkan kembali menjadi ketua umum.
Tantangannya apakah mampu membalik trennya.
Jadi Golkar itu trennya turun.
Ada Golkar seperti ada partai lain seperti PDI Perjuangan.
Itu seperti kurva terbalik.
Dia pernah tinggi kemudian turun, tapi sekarang dia naik.
Kemudian ada partai seperti Demokrat.
Kemudian sekarang trennya turun.
Nah, ada Partai Nasdem, Gerindra yang trennya naik.
Tapi Golkar adalah partai yang salah satu trennya turun.
konsisten dari pemilu sembilan puluh sembilan dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu empat belas sampai dua ribu sembilan belas selalu prolen kursinya turun
Sampai 2019 selalu.
nah itulah pr terbesar bahwa golkar
Nah, itulah PR terbesar bagi
Ketua Umum Partai Golkar.
Selain dia punya agenda di pemilu legislatif, ada pilpres.
Pileg adalah bagaimana membalik tren Golkar.
Membalik perolehan kursi, apakah Golkar bisa menaikkan jumlah kursinya?
Yang kedua adalah apakah Golkar bisa memenangkan pertarungan di Pilpres.
Soal kandidat tentu.
Apakah ketua umumnya sendiri yang dimajukan?
Kalau punya peluang secara elektoral kemudian dilihat dari tren surveinya.
Apakah seperti apa peluangnya?
Memberikan, memberi ruang.
Misalnya atau konvensi atau membangun koalisi justru dimunculkan nama-nama lainnya.
Tren turun itu, kalau menurut Mas Hanta,
Itu soal apa?
Apakah rakyat sudah tidak lagi?
Sudah terlalu familiar Golkar dengan Orba.
Dan itu sudah tidak seksi lagi sekarang atau bagaimana?
Ada beberapa analisis saya.
Satu soal ceruk pemilih.
Jadi Golkar ini kan diuntungkan.
Tanda petik dimanjakan dengan warisan masa lalu.
Jadi pemilih yang senior.
Pemilih yang ada karakteristik pemilih.
Yang mau berubah pemilunya.
Siapa capresnya, dia tetap memilih Golkar.
Sejak dulu bahkan di era Orde Baru.
Tetapi pemilih-pemilih loyal Golkar yang semacam ini kan semakin senior secara usia.
Dan semakin berkurang.
Sementara pemilih milenial, pemilih muda, pemilih baru itu jumlah yang banyak.
Nah, tantangan terbesar bagi Golkar adalah bagaimana dia memperluas ceruk baru.
Mencari segmentasi politik baru itu yang belum ada.
Padahal kita tahu karakteristik pemilih muda.
Pemilih milenial itu cukup kritis kadang-kadang.
Sehingga citra tadi yang Putri sempat sampaikan soal citra negatif.
Ketika disebutkan Golkar, top of mind publik kan hal positifnya jarang ada.
Jadi hal negatifnya relatif lebih banyak.
Isu-isu tentang selain soal Orde Baru.
Kemudian kalau di survei Poltering Indonesia itu kalau disebut Golkar apa ada kesan publik?
Pasti soal, pasti pohon beringin, warna kuning, Orde Baru, apa namanya, Pak Harto, mohon maaf korupsi dan lain sebagainya.
Nah, yang ini.
Apakah partai anak muda, partai milenial, partai demokratis?
Saat itu belum.
Nah, itu menjadi tantangan bagi Golkar.
Sekalipun sekarang ada Golkar Muda.
Kalau misalnya Anda melihat ada pentolan-pentolan Golkar muda yang sudah mulai sering muncul di media.
Ya, itu salah satu upaya saya kira.
Tetapi kan tidak hanya itu.
Bagaimana strategi Golkar memunculkan isu-isu yang peka terhadap kebutuhan, terhadap isu-isu anak muda.
Kemudian pendekatannya mesin politik.
Misalnya media sosial, digital campaign-nya.
itu betul betul pendekatan
Pendekatannya harus diperhatikan oleh Golkar.
Nah, kalau kemudian tidak memperhatikan segmentasi pemilih seperti ini.
Maka kemungkinan Golkar semakin redupnya, titik baliknya semakin membesar.
Itu baru satu faktor dari sisi eksternal dan citra.
Belum faktor kedua dari internal.
Golkar kan salah satu tantangan Golkar itu adalah bagaimana dia melawan dirinya sendiri.
Maksudnya faksionalisme sangat besar.
Dia kerap bertarung di dalam, menjelang penentuan pilpres dia saling melemahkan.
Kalau ekses munas ini menurut Anda akan masih ada atau tidak?
Ukurannya nanti.
Dia akan mengerucut biasanya satu di Munas, kedua di penentuan calon presiden.
Kalau sekarang kan relatif selesai karena ada faktor eksternalnya juga.
Karena dukungan, kecenderungan kepada salah satu ketua umum, yang lain mundur dan seterusnya.
Mungkin secara sekilas ini bisa diredam satu sisi.
Tetapi di sisi yang lain.
Potensi ini akan membesar.
Misalnya sekarang kan pegangan Pak Joko Widodo, Presiden Jokowi.
nanti kan pak jokowi tidak maju lagi di dua ribu empat belas
Pengaruh politiknya tidak sekuat sekarang.
Karena melemahnya pengaruh citra, apa namanya, karisma dari seorang Jokowi itu akan berpengaruh.
Nah, muncullah faksi-faksi dalam Golkar, dan itu Partai Golkar ya, tidak ada pemilik saham tunggalnya.
Tantangannya bagaimana dia mengolah faksionalisme.
Nah, potensi ini prediksi saya menjelang pemilu.

Itu akan muncul.
Ini kan tidak terakomodir dari kepentingan-kepentingan yang mendukung ya terlepas lah.
Ini urusan internal Golkar.
Akhirnya sudah memilih Pak Erlangga.
Kita ucapkan selamat.
Semoga Golkar bisa mengarungi perjalanan hingga 2004 dengan selamat dan baik tentunya.
Apa yang paling masuk akal sekarang untuk seorang Airlangga Hartarto?
Dia memposisikan dirinya sebagai apa?
Targetnya capres atau cawapres?
Dalam waktu dekat, saya sebelum ke sana, Golkar adalah sebagai salah satu topangan politik paling potensial Presiden Jokowi.
Untuk konteks sekuritas kekuasaannya.
Karena menurut saya Golkar adalah partai yang paling mungkin bisa dikontrol relatif secara penuh oleh Presiden Jokowi.
Kedamping. Yes.
Gerindra juga sulit ya?
Nah, paling mungkin di sini.
Nah, itu dalam konteks jangka pendek.
Karena saling memerlukan, saling membutuhkan dukungan.
Pak Jokowi memerlukan soliditas Golkar untuk mendukungnya ketika berhadapan dengan partai-partai koalisi lainnya.
Pak Erlangga juga butuh dukungan politik.
Nah, kalau jelang 2024, saya pikir kalau soal capres, saya membacanya begini.
Kita bicara semua ke Golkar.
Ada tiga ini Putri, ada tiga rute atau jalur yang potensial untuk masuk ke panggung arena.
2024. Oke, nanti setelah jeda.
Saya potong di situ.
Ada tiga jalurnya, nanti Bang Mas Hanta akan menjelaskan.
Kita sekarang jeda dulu.
Prime News segera kembali. Ya, Anda kembali.
Langsung dari area Munas Partai Golkar di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan. Saya

Apa jalan yang terbaik bagi Ketua Umum Partai Golkar sekarang, Airlangga Hartarto, melihat 2024? Ada tiga jalur katanya tadi. Ya, jalur Ketua Umum Partai Golkar dan Ketua Umum lainnya adalah salah satu jalur menuju.
Jadi dalam politik itu kan dua hal yang penting, Putri.
Satu ada panggung politik.
Yang kedua momentum politik.
Momentum biasanya muncul ketika ada panggung strategis.
Salah satu panggung strategis adalah ketua umum partai.
Saya mengurutkannya dari panggung paling strategis dulu trennya hari ini.
Satu adalah kepala daerah, gubernur.
Khususnya gubernur Pulau Jawa itu akan menjadi pusat perhatian dari partai-partai besar.
Karena trennya masih karena Pak Joko Widodo dulu gubernur DKI Jakarta.
Nah, sekarang Gubernur Jawa ada beberapa nama, tanpa saya sebutkan tentu kita sudah tahu.
Mungkin kalau gubernur di luar Jawa, itu potensi untuk cawapres.
Jika trennya tidak patah.
Kalau trennya itu patah, kemudian calon kepala daerah tidak kuat lagi akan muncul dari jalur-jalur yang lain.
Itu satu ya. Yang kedua, ada jalur ini sebelum ke partai. Yang kedua adalah para pejabat publik.
Dari eksekutif maupun legislatif.
Kalau eksekutif ada para menteri.
Kenapa saya bilang para menteri? Karena presidennya tidak maju lagi.
Tidak bisa maju lagi. Kita ingat Pak SB itu kan maju dari jalur itu.
Dia Menko Polhukam.
Nah, posisi ini juga strategis.
Kalau misalnya ada menteri-menteri di antara anggota kabinet ini memang menjadi suksesor.
Yang didorong oleh Presiden Jokowi juga akan potensial.
Atau ada yang seperti.
Pak SBY berseberangan dengan presiden, tapi ruang manuvernya terbatas.
Tapi bisa juga dari DPR.
Bisa ketua DPR karena punya partai apalagi.
Bisa juga wakil ketua DPR dan lain sebagainya. Itu dua.
Yang ketiga, nah para ketua umum partai karena dia pegang tiket.
Termasuklah Pak Erlangga sebagai ketua umum Golkar.
Oke, paling tidak ada dua jalur yang bisa ditempuh oleh Airlangga kan? Karena
Sekarang saat ini sebagai.
Beliau menteri juga.
Menteri juga, Menko pula kan, jadi memiliki kedekatan khusus.
Dengan presiden. Tapi bagaimanapun kan soal.
Ukurannya selalu akhirnya adalah elektabilitas.
Peluang kemenangan akan diukur pejabat publik.
Saya baru bicara dalam fase seleksi panggung.
Untuk melakukan atraktif secara politik.
Tetapi apakah dia bisa betul-betul akan diusung?
Nanti akan semua partai mengkalkulasi prospek elektoralnya.
Dari biasanya survei yang kredibel, yang akurat, yang bisa melihat peluang kemenangan.
Artinya berarti nama Airlangga Hartarto sudah akrab.
Bagaimanapun kan itu terkait dengan apa yang akrab di telinga kita.
Dan juga apa yang di top of mind kita.
Nama Airlangga Hartarto paling tidak sudah menempel sebagai menteri.
Gitu kan? Itu paling tidak.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal presiden atau wapres itu kan.
Hal yang sangat berbeda lagi kan? Betul sekali.
Kalaupun ia ada peluang.
Peluangnya menurut saya harus mengatakan saya objektif.
Peluangnya relatif kecil di cawapres.
Tapi kita tidak tahu perkembangan.
Saya membaca tren hari ini.
relatif kecil karena apa
tentu saya punya background data survei juga
Survei-survei.
Nasional yang sebagian tidak kita publish.
Tren-tren dari nama ini belum begitu potensial.
Tetapi cawapres ini kan biasanya.
Dia seperti Pak JK.
Yang dibutuhkan elektabilitas kuat itu adalah capresnya.
Cawapres biasanya dari faktor partai.
Nah, posisi strategis para ketua umum partai adalah posisi cawapres.
Meskipun tadi saya bicara saya ada lupa.
Kalau satu kepala daerah kemudian pejabat publik.
Yang ketiga adalah partai, ada satu lagi.
Kemungkinan jika tidak muncul 1, 2, 3.
Ini ya kita berharap tentu demokrasi supremasi sipil adalah dari militer.
Oke, oke. Muncul. Gitu. Dan itu bisa saja terjadi ya? Iya.
Kembali aktif, nanti dia bersinar menjelang.
2024. Kemarin menjelang 2019 sudah ada nih yang bersinar-bersinar dari militer kan?
Ya, udah kita bilang saya Panglima TNI. Ya.
Bukan yang sekarang, yang sebelumnya.
Tetapi kan momentumnya sudah lewat.
Kita tidak tahu ada muncul lagi nanti.
Yang masih aktif sekarang justru akan muncul.

Golkar, ini kan terkait juga dengan image.
Apa menurut Anda sudah cukup kuat image yang brand baru yang hendak dibangun oleh Partai Golkar?
Bagaimanapun terkait dengan elektabilitas karena itu juga perlu.
Nah, itu PR yang kedua.
Poin ketiga, saya kan udah bicara tentang memperluas ceruk.
Yang kedua tentang melawan dirinya tentang melembagakan faksionalisme.
Dan yang ketiga, rebranding.
Bagaimana dia membranding ulang tentang partai yang kesannya tadi saya katakan.
Kan hal yang negatif relatif lebih banyak daripada yang positif.
Bagaimana menghadirkan misalnya ini partai modern, partai bersih, anti korupsi.
Kemudian juga menawarkan sesuatu yang baru, program seterusnya.
Itu yang harus di branding ulang oleh Golkar.
Saya kira menjadi tantangan.
Apalagi partai partai kan juga semakin berbenah ya.
Kita lihat ada partai lainnya, Nasdem yang sedang bertumbuh.
PDI Perjuangan sebagai pemenang pemilu.
Dan itu akan menjadi tantangan.
Ceruknya berada di partai tengah semua oleh Golkar yang cukup berat.
Potensi untuk mempertahankan posisi kursinya kan nomor 2.
Tapi kan perolehan suaranya sudah nomor 3.
Kalah tipis dengan Gerindra.
Nah, berbahaya kalau kemudian semakin bergeser ke nomor 4 kan.
Misalnya digeser oleh partai lain.
Misalnya katakanlah Nasdem yang sedang tumbuh, yang sama-sama partai tengah.
Selain PDI Perjuangan tentunya.
Nah, ini tantangan-tantangan yang saya kira perlu dipikirkan oleh Golkar.
Termasuk tantangan yang keempat adalah posisi di pemerintahan.
Kan sebagai jangkar selain PDI Perjuangan.
Partai utama pendukung pemerintah.
Kita ingat nanti menjelang 2004 Pak Joko Widodo bukan calon presiden lagi.
Nah, tingkat kepuasan presiden ini harus dilihat.
Kalau tingkat kepuasan publik kepada Presiden Jokowi itu tinggi.
Belum tentu Golkar mendapatkan insentif elektoral.
Mungkin partainya Pak Jokowi dikesankan oleh publik adalah partai PDI Perjuangan.
Tetapi sebaliknya ketika persepsi publik merespons kinerja Presiden Jokowi negatif misalnya.
Justru rendah, itu akan berdampak kepada Golkar.
Itu harus dihitung.
Saya menduga mungkin bukan Golkar.
Ada partai-partai yang koalisi pemerintahan Jokowi mulai tahun ketiga.
Tahun ketiga ya pemerintahan itu sudah mulai punya agenda politik masing-masing.
Bahkan sudah mulai. Tahun depan saja kan bagaimanapun
sudah punya agenda
Memang tidak berdampak langsung di pusat, tapi itu kan akan mempengaruhi.
Ya, 2 tahun terakhir nanti tahun 2022, mungkin 2023 dugaan saya ada partai yang akan cabut dukungan.
Memilih dual pemerintahan, dia akan mengambil ceruk yang diametral berseberangan pemerintah.
Jika kinerja Presiden Jokowi dianggap tidak begitu baik.
Apakah Golkar mungkin begitu?
Karena Golkar sepertinya teman setia.
Saya melihat kalaupun Golkar melakukan hal itu paling berani di ujung.
Kenapa? Karena Golkar memang selalu identik tidak bisa jauh dari kekuasaan atau bagaimana?
Menurut saya karena satu itu.
Yang kedua karena posisi tawar tadi yang saya bilang.
Paling tidak yang relatif partai.
Sepenuhnya tanda petik oleh presiden adalah partai ini.
Jadi sepanjang kekuasaan masih kuat, maka kontrol kepada Golkar relatif lebih kuat.
Ketimbang misalnya kita lihat.
Jadi tingkat pelembagaan, tingkat institusionalisasi partai ada Golkar tertinggi.
Sebagai partai yang masa lalu yang panjang usia.
Tetapi secara otonom kemandiriannya saya harus katakan paling rendah.
Dengan kekuasaan ya.
Tapi bagaimanapun juga di awal awal pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Ini kan loyalitas partai-partai pendukung itu sudah agak-agak mulai diuji kan.
Ada yang sudah agak berbeda pandangannya.
Kalau misalnya kita lihat Golkar kan masih adem ayem.
Itu memang posisi yang paling aman diambil untuk Golkar sekarang.
Ada pilihan politik lain.
Karena bermanuver seperti partai lain itu tidak menguntungkan bagi Golkar.
Ya justru itu yang saya katakan tadi, ini politik.
Tapi kan bagaimanapun ceruk untuk oposisi.
Ceruk untuk mengambil mereka yang kontra dengan Jokowi itu kan masih luas.
Dan saat ini mungkin dikuasai oleh.

Sebenarnya kan bisa bermain di situ atau tidak?
Atau Golkar memang bukan di sana tempatnya?
Karena partai yang selalu dalam pemerintahan agak sulit.
Yang kedua, pilihan itu tidak bisa dipilih oleh Golkar.
Ketimbang misalnya Nasdem.
Ketimbang partai lain.
Bahkan PDI Perjuangan itu punya pilihan.
Tapi kan pilihan seburuk apa pun pastilah partai mending di dalam pemerintahan.
Ada kui kekuasaan.
Posisi menteri apalagi dapat Menko.
Masa mau milih di luar?
Nah, kalaupun keluar nanti kalau sudah di ujung biasanya strateginya.
Nah, kalau bicara manuver.
Menurut saya Golkar ruang manuvernya relatif paling terbatas ketimbang partai lain.
Nah, ini apalagi sekarang kan.
Dukungan signal politik, dukungan kepada siapa dan seterusnya.
Maka ini yang membedakan.
Saya harus objektif mengatakan Golkar dibandingkan 5-10 tahun yang lalu.
Manuver kan cukup kencang ya.
Kita ingat pada saat Pak ARB.
Itu manuver politiknya cukup kencang.
Di era Pak SBY.
pak sb sepuluh tahun itu
Kadang hampir terserimpung.
Pak SBY akibat manuver partai.
Apalagi Ketua Umum Golkar pada saat itu adalah ketua harian.
Koordinator harian Setgab ya.
Sekretariat gabungan koalisi.
Nah, saya tidak melihat Golkar belakangan 5-10 tahun terakhir daerah Pak Jokowi seperti dulu.
Dulu Pak Akbar Tanjung juga ya.
Gus Dur juga manuver di era Presiden Gus Dur juga kencang.
Nah, manuvernya di era 10 tahun terakhir, di era Pak Jokowi.
Golkar tidak seperti dulu.
Karena tidak bisa atau memang karakter kepemimpinan atau tidak ada pilihan politik karena tadi dikunci atau terkunci. Oke, dikunci atau terkunci. Kita sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda kita lanjutkan.
Lagi ada satu segmen terakhir, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, saat ini di arena Munas Partai Golkar di wilayah Kuningan, Jakarta Selatan. Sudah bergabung bersama saya Mutia Hafid, politisi Partai Golkar ya Mbak Mut, aku bilangnya gitu aja ya.
Kasih waktunya. Sampai menunggu berapa lama firmnya untuk Ketua umum diberikan, ketua umum terpilih.
Diberikan waktu 60 hari atau sekitar 2 bulan untuk merumuskan kepengurusan baru. Jadi kurang lebih 2 bulan. Oke, bisa.
Ceritakan nggak sih apa yang sebenarnya terjadi? Di awal kita lihat dinamikanya begitu luar.
Luar biasa, tapi kemudian terakhir adem, enak banget suasananya ini, bahkan dikatakan juga Anda katakan ini cukup bersejarah dari
Dari Partai Golkar? Karena Munas setelah reformasi mungkin yang ini satu-satunya.
Kita bisa katakan berlangsung dengan adem ya. Mudah-mudahan ademnya bertahan lama sampai 2024. Doain dong Mas Santa. Tapi ya bersejarah karena ini pertama pasca reformasi dan bedanya adalah tetap ada.

Karena itu pasti itu goalnya pasti kan Mbak Mut, nggak mungkin nggak. Tapi bagaimana dengan Pak Airlangga sejauh ini? Pandangan dari DPD kemarin, jadi pandangan DPD ya, bukan DPP. Pandangan DPD meminta Pak Airlangga untuk
Jadi ketua umum kembali dan juga maju sebagai calon presiden 2024. Namun Pak Airlangga dalam tanggapan DPP sebelum beliau demisioner mengatakan bahwa beliau mendengarkan aspirasi. Namun tadi keputusan pernyataan beliau dan keputusan komisi-komisi juga bahwa menyerahkan.
karena kalau kita bicara dua ribu dua puluh empat betul memang harus dipersiapkan
Untuk nanti menentukan siapa kader terbaik Partai Golkar untuk
Dicalonkan di 2024. Dan strateginya juga sepenuhnya diberikan kepada ketua umum terpilih. Belum tentu maju, apa pertimbangannya? Artinya beliau tadi bahasa yang digunakan beliau ada menunggu waktu yang tepat. Jadi itu menunggu waktu yang tepat untuk mencalonkan diri Kalau kita bicara 2024 betul memang harus.
Dipersiapkan, tapi rasa-rasanya terlalu cepat ya, untuk sekarang. Kalau dari sekarang masih terlalu jauh. Dan satu keputusan Munas juga yang tadi disampaikan di dalam rapat disepakati oleh seluruh peserta adalah.
Dalam pernyataan politiknya Golkar mengatakan saat ini konsentrasi hingga 2025.
Mengawal pemerintahan saat ini di bawah Pak Jokowi dan Pak Kiai Ma'ruf Amin. Itu.
Itu juga menurut saya salah satu pernyataan politik yang penting yang keluar di Munas ke-10 Partai Golkar ini.
Tadi kami sempat berbicara dari beberapa partai di koalisi Jokowi dan Pak Maruf.
Saat ini Golkar diprediksi akan yang menjadi salah satu yang paling loyal hingga 2000.
Di ujung baru ada, di ujung baru ada.
Insya Allah sih tidak.
Insya Allah nggak terlalu ada riak-riak.
Ini saya rasa memang karena saya sendiri belum pernah melihat euforia atau semangat persatuan yang luar biasa.
Jadi hari ini kita lihat Pak Bambang Soesatyo juga hadir.
Beliau dari awal masuk lobi sampai tadi kita lihat penuh senyum gitu ya.
Jadi saya rasa ini.
Persatuan yang mudah-mudahan langgeng itu satu.
Dan komitmen untuk mendukung Pak Jokowi, saya rasa tidak ada satu suara dari satu DPD pun yang tidak mengatakan hal tersebut.
Jadi itu semangat yang diamini oleh seluruh teman-teman di berbagai daerah.
Persatuan ini artinya semua diakomodir.
Faksi-faksi yang kemarin sempat terjadi akan diakomodir dalam kepengurusan berikut atau bagaimana?
Beliau ketika terpilih tadi mengatakan.
Pernyataan pertamanya sebagai ketua umum terpilih adalah mulai saat tadi diberikan panji-panji tersebut.
Ia menjadi ketua umum dari seluruh kader Partai Golkar.
Jadi artinya pasti bagi ketua umum terpilih tidak ada lagi faksi A atau faksi B.
Tapi menjadi ketua umum terpilih bagi semuanya.
Jadi tentu harus mempertimbangkan semua pihak gitu atau semua faksi dan kelompok.
Pemerintah mengatakan, Pak Jokowi mengatakan, Mbak Mut juga, Partai Golkar itu partai besar.
Jadi dinamika apa pun yang terjadi di internal Partai Golkar akan langsung berdampak kepada situasi politik secara nasional.
Tapi ketika kemudian ada juga yang mengatakan yang terjadi saat ini adalah tidak adanya demokrasi di Partai Golkar.
Bagaimana dengan itu?
Saya rasa kalau kita katakan tidak ada demokrasi, kemarin kan ada dinamika.
Jadi teman-teman media justru yang mengatakan bahwa ini dinamika yang berujung kepada adem.
Kalau sama sekali tidak ada dinamika mungkin bisa dikatakan demikian.
Tapi kami mengelola.
Dinamika dan tidak mudah mengelolanya.
Perlu beberapa kali bertemu, perlu beberapa kali berbicara dari hati ke hati.
Untuk kemudian bersatu memang sebelum Munas terjadi.
Jadi seolah-olah ini kok flat adem, padahal sesungguhnya komunikasi-komunikasi itu memang dikedepankan sebelum munasnya terjadi.
Karena memang kita ingin munasnya adem.
Karena memang Pak Jokowi pada hari ulang tahun Partai Golkar sudah mengingatkan bahwa kalau Golkarnya goyang, goyang pemerintahnya juga ikut goyang sedikit.
Pada akhirnya semua pihak termasuk Pak Bambang ya dalam pernyataan persnya mengedepankan kepentingan yang lebih besar daripada kepentingan sendiri.
PR sekarang kan artinya Mas Hanta memastikan sama seperti bahasan tadi sejak awal, bagaimanapun kan faksi kemarin tuh sudah sempat muncul.
Seberapa yakin Anda sekarang, Mas Hanta, bahwa itu benar-benar clear sudah nggak ada?
Jadi polanya potensi faksionalisme.
Jadi faksionalisme di partai itu bukan suatu yang buruk, bukan aib bagi partai, itu biasa dinamis.
Di Golkar itu paling menarik kalau mau melihat tentang fenomena faksionalisme.
Dia akan muncul di dua momentum untuk mengukurnya.
Satu, ketika menjelang munas biasanya akan terbentuk.
Nah sekarang kan berakhir dengan menyatu, kemudian tanda petik ya, menyatu, kemudian secara aklamasi terpilih Pak Erlangga.
Kalau 5 tahun yang lalu itu kan terlihat banyak dan selalu di Golkar.
Hampir di era reformasi itu yang atraktif dan menarik ditonton oleh publik kan banyak calon.
Dia mengerucut pada dua calon terkuat. Mulai bahkan era reformasi Pak Akbar Tanjung dan Pak almarhum Pak Idris Sudrajat.
Kemudian Pak Akbar Tanjung dan Pak Jusuf Kalla.
Kemudian Pak Burizal Bakri dan Pak Surya Paloh di 2009.
Terakhir banyak, bahkan terakhir Pak Ade Komarudin dan Setia Novanto dan seterusnya.
Nah, itu yang menarik dari Golkar menurut saya adalah dia punya dinamika yang cukup kencang.
Siapa pun bisa bertarung di Golkar dan seterusnya.
Itu satu hal.
Yang kedua, faksi itu akan muncul, potensi faksionalisme itu terutama di Golkar nanti pada fase pencapresan.
Saya lihat ini kan data sebelumnya akan muncul ketika dulu dukung Pak JK, tapi juga ada mendukung Pak SBY.
Sebelumnya pendukung Pak Wiranto, tapi juga ada yang mendukung Pak SBY cukup besar, tokoh-tokoh senior dan sebagainya.
Nah, ujian itu nanti akan muncul dalam proses pencapresan.
Kita berharap tidak ada munaslup ya Mbak Mutia.
Kecuali ada lagi.
Tapi kan ini tidak akan selesai 5 tahun misalnya.
Nah, berarti nanti proses pencapresan seperti apa akan muncul lagi.
Ada tokoh tokoh kuat di Golkar ini.
Seperti saya katakan tidak ada pemilik saham tunggalnya lah yang mayoritas di Golkar.
Jadi semuanya bisa bertarung, nanti menjelang itu akan muncul kekuatan itu.
Dia bukan faksinya itu bukan faksi yang ideologis seperti beberapa negara ya, seperti Jepang dan sebagainya.
Di Golkar dan partai di Indonesia bahkan semuanya yang ada potensi faksionalisme.
Dia karena dua hal.
Satu terbentuk karena isu per isu.
Isunya isu munas, pemilihan ketua umum, kemudian dia tidak ajak, maksud saya akan berubah terus.
Yang kedua adalah patron, figur-figur kuat.
Nah, itu memulainya figur figur kuat itu kan dikonvensi di Golkar.
Nah, itu akan muncul.
Nah, pertanyaannya adalah apakah ada potensi, sangat berpotensi apalagi Golkar, partai yang terbuka dan seterusnya menjelang pilpres nanti pencalonan.
Tapi untuk jangka pendek ya sudah selesai.
Kita tinggal tunggu apalagi DPP.
Golkar juga kita harus kasih catatan paling piawai membangun konsensus di internalnya.
Saya akan melihat DPP-nya ini tidak hanya orang Erlangga semua.
Pasti semuanya akan diakomodir.
Orangnya Bambang Susatyo, yang dan semuanya akan diakomodir di DPP itu.
Dan potensi akan muncul partai baru mungkin kecil dari Munas kali ini dibanding yang sebelumnya.
Jadi dalam konteks jangka pendek tantangannya sesuai tema kita adalah bagaimana membangun konsolidasi dan solidasi di internal.
Anggaran DPP-nya akan mengakomodir semuanya, dugaan saya itu.
Kalau konteks jangka panjang ya tidak hanya Golkar.
Semua partai pasti ada riak-riak politiknya.
Apalagi calon presiden yang sekarang tidak bisa maju lagi di 2004 mendatang.
Menarik kalau misalnya kita bicara sudah soal struktur kepengurusan baru Partai Golkar nanti.
Kemudian pasti itu akan dilihat bagaimanapun dampaknya tahun depan kita sudah pilkada serentak 2020.
Proses politik sudah mulai terjadi menjelang 2020.
Pasti Golkar ingin dong bisa mencalonkan sendiri presiden dari partainya.
Tidak lagi menjadi follower, tidak lagi menjadi pendukung.
Kita bahas itu setelah jeda ya, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami dari area Munas Partai Golkar di Hotel Ritz-Carlton Kuningan. Saat ini sedang berlangsung.

Kita bicara soal kepengurusan karena bagaimanapun kepengurusan itu pasti akan disesuaikan juga dengan kebutuhan Golkar di masa-masa yang akan datang.
PR terbesar Golkar itu apa sekarang, Mbak Mut? Bagaimanapun soal elektoral pasti juga dipertimbangkan.
Pertama harus inklusif ya kepengurusannya, artinya dari berbagai kelompok.
Barusan kita senang sekali mendengar Ketua Umum menyatakan menegaskan kembali setelah tadi sore juga menegaskan.
Yang kedua, bagaimana DPP-nya tidak hanya rekonsiliatif, tapi kemudian orangnya benar-benar punya kemampuan.
Dan bagi yang muda sih kita memang berharap, karena beliau juga sudah pernah janji, ada regenerasi yang cukup baik sehingga memang motor Golkarnya bisa berjalan dengan lebih baik menuju 2024.
Pemenangan pemilu, terutama kita mau menghadapi pilkada, menurut saya juga menjadi penting dalam strategi jangka panjang ke 2024.
Jadi memang beliau mengatakan betul PR.
Habis ini yang terdekat adalah pilkada. Bagaimana Golkar bisa memaksimalkan persatuan yang kita lihat hari ini dalam keberhasilan-keberhasilan yang kita harapkan terjadi di pilkada-pilkada 2020 yang jumlahnya cukup banyak, lebih dari 200.
Mas Hanta, masih cukup kan waktunya? Tadi Anda mengatakan masih cukup waktu bagi Golkar untuk ngegas, untuk bisa memastikan, kita bicarakan perolehan kursi Golkar yang terus menurun, tadi sudah sempat kita bahas.

Tentu saja, karena waktu 5 tahun ini pasti panjang.
Tapi harus mulai dari mana dulu?
Kalau misalnya internal sudah solid nih, sekarang internal sudah solid. Jadi apanya?
Soliditas internal, kemudian nanti kan ada pilkada.
Nah, pilkada-pilkada itu akan mengukur satu selain punya pengaruh karena kepala daerahnya dari Golkar atau bukan, dari partai mana.
Yang kedua, dia akan tanda petik menggairahkan mesin dan infrastruktur partai ketika efektif kerjanya partai menjelang pilkada gitu.
Poin yang lainnya jelang 2024 nanti tadi adalah bagaimana ada upaya merebranding Golkar karena tantangannya semakin besar.
Yang pemilih Golkar yang senior, yang sangat setia itu kan semakin berkurang.
Sementara pemilih muda, pemilih milenial, itu pemilih baru Indonesia itu kan semakin banyak.
Nah, pendekatan ini adalah tantangan bagi Golkar untuk merebranding, lebih peka pada isu-isu yang saya sampaikan tadi.
Itu menjadi tantangan bagi Golkar ke depan.
Jadi memperluas ceruk, dan yang ketiga adalah.
Itu juga penting bagi Partai Golkar dalam konteks eksternal ya.
Kalau internal tadi membangun soliditas, melembagakan faksionalisme supaya menjadi kekuatan bagi partai itu menjadi tantangan.
Yang kedua pola kemimpinannya.
Kepemimpinannya itu tidak hanya ketua umum ya.
Kepemimpinan dia mengakar ke dalam tapi menjulang keluar.
Mengakar ke dalam, menjulang keluar. Ke dalam tapi Menjulang keluar.
Karena simbol ketua umum terutama itu secara eksternal dia harus kuat.
Punya citra positif karena punya.
Pohon beringin ya sebenarnya.
Mengakar kan, mengakar.
Jadi kalau ketua umum atau kepemimpinan itu harus mengakar ke dalam supaya soliditas.
Sering turun ke lapang, ke bawah, menyambangi DPD, DPD partai.
Kemudian membangun organisasi dan seterusnya.
Itu yang mengakar ke dalam.
Menjaga soliditas ujungnya.
Menggerakkan mesin politik dan lain sebagainya.
Itu konteks ke dalam.
Menjulang keluar ya tadi citranya positif.
Kemudian punya elektabilitas yang juga mumpuni.
Yang prospektif dan lain sebagainya.
Itu mungkin falsafah dari pohon beringin.
Iya, sebenarnya itu.
Mbak Mu, tapi kalau misalnya boleh otokritik.
Selama ini kalau misalnya dilihat dan mungkin juga sudah dibicarakan dengan teman-teman DPP.
Nextnya kita mesti gimana?
Kalau misalnya yang sudah di list misalnya.
Subjektif ya kalau ditanya ke saya.
Tapi ini hal yang otokritik tapi yang sudah dibaca oleh ketua umum.
Beliau menyampaikan kan ingin kepemimpinan yang lebih muda.
Jadi saya tadi katakan subjektif mungkin karena saya merasa masih muda sehingga saya kedepankan itu.
Tapi memang itu tadi disampaikan Mas Hanta Yuda juga.
Tapi tidak hanya juga ada kepengurusan yang muda.
Beliau juga sangat menaruh apa namanya ya.
Kehati-hatian bersikap kepada para senior.
Artinya sangat menghormati para senior.
Di mana mungkin pertama kalinya Mas Hanta, kita sebutnya para dewa-dewa.
Ya, mulai dari Ketua One Bin,
Ketua One Car.
Kemudian kehormatan Pak Jusuf Kalla sebagai tokoh yang sangat senior.
Pak Luhut juga sebagai tokoh yang dihormati.
Itu berada sebelum Munas full juga memberikan supportnya kepada Pak Airlangga.
Karena ingin adanya semangat persatuan.
Jadi itu baru pertama terjadi juga dalam sejarah reformasi di Partai Golkar.
Jadi saya rasa memang ke depannya juga bagaimana menggalang semua lini.
Jadi dari yang muda, yang senior, gendernya juga.
Yang laki-laki, yang perempuan semua harus inklusi.
Selain tentu dari berbagai faksi yang ada di tubuh Partai Golkar akan dirangkul.
Bagaimanapun kan ceruk 2024 itu Mas Hanta kita tahu.
Mbak Put, kalau misalnya.
saya tadi sudah sebut belum ya
Makanya salah satunya adalah kita akan mendirikan Golkar Academy.
Nah, itu belum disebut. Itu di.
Sampaikan oleh Ketua Umum terpilih juga sebagai.
Apa?
Tempat wadah untuk adanya pendidikan politik.
Dan tentu diharapkan anak-anak muda yang masuk ke dalam Golkar Academy.
Jadi mereka bisa belajar politik dan mereka juga bisa belajar politik ala Golkar gitu misalnya.
Oke, ini jadi bentuk rebranding supaya nggak kelihatan partai tua lagi kurang lebih ya.
Tapi bagaimanapun kan image itu masih ada kan, Mas Hanta?
Dan kita nggak masalah juga dibilang partai tua. Oke.
Ukuran terakhirnya itu biasanya kalau kita melakukan survei nasional.
Jika disebutkan Partai Golkar.
Apa yang ada di benak Anda?
Terlintas, top of mind-nya seperti apa?
Itu kekuatan Golkar.
Ketika disebut Golkar, apa yang ada di benak publik?
Itu kekuatan branding ya.
Kekuatan persepsi publik.
Kalau selama ini apa tadi Anda sudah menyebutkan beberapa.
Ya, kalau survei saya yang lalu.
Beberapa bulan yang lalu survei nasional jelang Pilpres.
Pasti Golkar ini warna kuning.
Dan mohon maaf partai yang terkesan ada kasus hukum.
Korupsi dan sebagainya.
Tetapi kekaryaan dan sebagainya.
Bagaimana tadi yang disampaikan oleh Mbak Mutia.
Partai anak muda.
Partai yang pro rakyat.
Nah, itu menjadi PR.
Kalau itu sudah dilakukan ya itu menjadi cerah sekali.
Prospek sekarang pun Golkar kan masih signifikan suaranya. Dengan
Dengan citra yang relatif masih.
Meskipun itu ke publik ya.
Meskipun akhirnya mereka tetap sebagian besar milih Golkar juga.
Karena setia yang saya sampaikan ke Putri.
Mau apain partai muter-muter, pemilih setianya banyak.
Nah, kalau ternyata berhasil itu yang dilakukan oleh orang orang muda.
Seperti Mbak Mutia di Golkar.
Itu merubah, merebranding, merubah citra ke Golkar.
Apalagi sekarang pemilih mudanya banyak.
Dan pemilih muda itu banyak mereka lahir setelah tahun 98 misalnya.
Yang tidak tahu ceritanya sebelum reformasi.
Itu menjadi peluang bagi Golkar.
Dan jangan lupa.
Partai-partai tengah saya kata tadi sedang bertumbuh.
Kemudian Gerindra dan sebagainya.
Itu menjadi tantangan bagi Golkar.
Dan saya harus jeda dulu.
Sekarang kami ajak Anda untuk mengikuti pidato dari Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Munasnya berjalan dengan lancar.
Katanya sebelum Munas.
Sesudah Munas, gergeran.
Gegeran itu ribut.
Tapi setelah Munas ketawa-ketawa, saling rangkul.
Saling pelukan dan saling mendukung satu sama lain.
Dan itu kita lihat dari ucapan Ketua Umum dalam sambutannya tadi.
Memang ada ungkapan yang mengatakan.
Yang sudah liwat, liwat saja.
Tetapi kita maju ke depan.
Untuk membangun keadaan yang lebih baik.
Partai Golkar adalah salah satu partai besar.
Yang merupakan aset penting bagi bangsa Indonesia.
Gerak langkah dan kebijakan partai ini.
Akan memberikan pengaruh terhadap aspek kehidupan berbangsa dan bernegara.
Konsolidasi dan musyawarah.
Dari tradisi demokrasi yang selalu dikedepankan oleh Partai Golkar.
Hubungan dan kerjasama antar pengurus dan anggota.
Dan saling mengisi.
Semua berorientasi pada arah dan tujuan yang sama.
Membuktikan tentang kematangan Partai Golkar.
Saya lihat semua tokoh-tokoh seniornya masih.
Kumpul semua, Pak Akbar Tandjung.
Bahwa Golkar mampu menjaga hubungan.
Antara senior.
dan mampu menggaris
Artinya.
Dan mampu menggalang.
Kekuatan.
Perbuatannya sepanjang masa.
Oleh karena itu kita semua berharap.
Agar seluruh pengurus dan anggota Partai Golkar.
Dapat turut serta menjaga soliditas organisasi.
Partai Golkar yang solid.
Akan memberikan kontribusi penting.
Dalam menjaga stabilitas politik nasional.
Berjalan paralel dengan stabilitas ekonomi.
Stabilitas juga penting.
Untuk membangun SDM Indonesia yang unggul.
Dalam menghadapi persaingan ekonomi global.
Menjaga stabilitas politik nasional.
Oleh karena itu jangan sampai ada.
Karena akan berpengaruh.
Kepada iklim investasi.
Kesejukan politik akan mendorong.
Investasi dan pertumbuhan ekonomi.
Karenanya pemerintah mengharapkan.
Melalui kader-kadernya yang mumpuni.
Untuk mengawal stabilitas politik nasional.
Juga Golkar turut mengawal.
RPJMN tahap kedua.
Karena Indonesia akan masuk ke era baru.
Yang penuh dengan tantangan global.
Tahun ke depan.
Kita semua akan menghadapi era digitalisasi.
Oleh karena itu,
Apa yang dikemukakan oleh Bapak Ketua Umum.
Bahwa Golkar sudah siap.
Menghadapi tantangan tersebut.
Akan menarik generasi muda.
Untuk mengisi tantangan tersebut.
Sebagai penutup, pemerintah berharap
Partai Golkar secara konsisten.
Merealisasikan visi mulianya.
Yaitu terwujudnya masyarakat Indonesia.
Beriman dan berakhlak mulia.
Menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi.
Dalam pergaulan dunia.
Semoga hasil-hasil Munas.
Dan dengan terpilihnya Bapak Airlangga Hartarto.
Sebagai Ketua Umum.
Dapat membawa semangat.
Kader-kader Partai Golkar.
Di seluruh Indonesia.
Sesuai dengan tagline Munas Partai Golkar ke-10.
Kita satu untuk Indonesia.
Demikian sambutan ni.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kita baru saja mengikuti pidato dari Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Bamut.
Dan Mas Hanta.
Tema kemarin pidato pembukaan Pak Jokowi.
Soal kesatuan Golkar.
Dan ini tadi juga masih dibahas.
Jadi kami harapkan kader Golkar.
Jadi memang rupanya.
Sempat mencuri perhatian Dina.
Memang kami juga media sudah melihatnya.
Dan memang sempat mencuri perhatian.
Dan juga menjadi perhatian.
Bagi orang nomor satu dan orang nomor dua di Republik ini.
Perhatiannya positif ya.
Dan kemudian semua pihak mendorong.
Kami memang bersyukur sekali.
Orang bilang kemarin kan ada yang diintervensi.
Tapi kalau ini kami melihatnya justru.
Yang menyelesaikan adalah Partai Golkar sendiri.
Tapi memang harapan-harapan dan doa.
Baik dari orang nomor satu, orang nomor dua.
Dan banyak pihak yang mendorong Partai Golkar untuk bersatu.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Pasti ada pengaruh baiknya kepada kita.
Dan kami bersyukur bahwa kemarin di akhir.
Pertemuan antara para senior.
Makanya tadi Pak Wapres mengatakan bahwa.
Yang senior seperti Pak Jusuf Kalla.
Kemudian Pak Aburizal Bakrie.
Itu semua turun tangan.
Ketika merasa bahwa.
Mereka perlu hadir untuk kemudian.
Mempersatukan Partai Golkar.
Karena kan kemarin Pak Bamsoet juga.
Bertemu dengan para senior-senior.
Sebelum akhirnya memundurkan diri.
Menjadi perhatian Pak Jokowi.
Dan juga Pak Maruf Amin.
Karena Golkar dilihat sebagai teman setiap pemerintah.
Untuk 5 tahun ke depan, Mas Hanta?
Saya harus katakan itu.
Ini ada simbiosis politik.
Golkar pasti ingin bersama Pak Jokowi.
Memerlukan karena pengaruh kekuasaan yang sangat kuat.
Pak Jokowi juga membutuhkan Golkar.
Sebagai topangan politik utama dan pertamanya.
Karena ada dinamika di internal koalisi.
Golkar adalah partai yang relatif paling dekat.
Kalau dari perspektif Pak.
Kekuasaan yang paling relatif bisa dikontrol.
Ketimbang yang lain.
Yang karena dinamika manuver.
Dan sebagainya itu sangat mungkin.
Tetapi dari sisi positifnya.
Kita bisa mengatakan.
Memang butuh partai yang loyal.
Dulu Nasdem kita ingat juga bersama Pak Jokowi.
Nah, sekarang bersama Golkar juga.
Menjadi potensi yang tadi.
Untuk mengamankan sekuritas kekuasaan presiden.
Hingga 5 tahun ke depan.
Menurut saya juga harus di catatan bagi saya.
Tidak harus ketika ada kompetisi politik.
Tidak boleh.
Boleh bertarung gitu.
Jadi lalu dianggap tidak stabil.
Itu juga jangan.
Saya kira ke depan Golkar juga tidak harus.
Ya, ini pilihan Golkar.
Aklamasi juga bagian dari demokrasi.
Tetapi kalau ada kompetisi terbuka.
Jadi juga tidak, bukan hal yang negatif.
Bukan hal yang dianggap misalnya.
Mengancam stabilitas nasional.
Itu juga bagian dari demokrasi gitu.
Itu justru adalah kitohnya Partai Golkar.
Jadi ini justru kita seperti kembali kepada kita.
Bahwa memang kita ada.
Untuk mengawal pemerintahan.
Jadi kekaryaannya itu justru di situ.
Jadi ya alhamdulillah.
Berujung seperti ini.
Dan mudah-mudahan Mas Hanta doakan.
Walaupun tadi disampaikan kompetisinya.
Nanti berdebatnya panjang.
Kompetisinya fair, lawannya ada.
Tapi memang berakhirnya menjadi 1 untuk Indonesia.
Terima kasih.
Terima kasih Mbak Meutya Hafid, kemudian Mas Hanta Yuda.
Terima kasih banyak dan saya akan.